Anda yang tinggal di ibu kota Jakarta, jangan kaget jika mulai hari Rabu ini banyak pesawat tempur berterbangan di atas langit ibu kota.
Total ada sekitar 130 pesawat yang akan berlatih untuk puncak perayaan ulang tahun TNI Angkatan Udara 9 April mendatang.
Berlatih untuk persiapan perayaan Hari Jadi TNI Angkatan Udara. Total ada 133 pesawat dan ribuan prajurit yang terlibat dalam acara ini. Mereka nantinya akan menyuguhkan aksi aerobatik, simulasi serangan udara, pertempuran udara, hingga SAR tempur.
Riuhnya Lanud Halim tentu berpengaruh pada jadwal penerbangan pesawat sipil yang juga menggunakan bandara sipil.
TNI AU sudah berkoordinasi dengan otoritas penerbangan sipil sehingga keamanan terbang tetap bisa terjamin.
Tentunya kita sudah mengeluarkan NOTAM untuk kegiatan ini, sehingga airline yang akan datang ataupun keluar antisipasi dengan NOTAM itu.
Puncak perayaan ulang tahun TNI Angkatan Udara akan berlangsung pada hari Minggu 9 April.
Masyarakat umum diperkenankan menonton langsung di Lanud Halim di tempat yang telah disediakan.
Iwan Hermawan, Jakarta.